Pria ini babak belur setelah menjadi bulan-bulanan warga di kawasan Grogol, Jakarta Barat.
Dede dihajar massa setelah diduga mencuri sebuah sepeda motor.
Keberadaan terduga pencuri dan barang curiannya diketahui pemilik motor setelah GPS yang terpasang di kendaraannya terlacak.

Polisi yang datang ke lokasi langsung membawa terduga pencuri ke Mapolsek Tanjung Duren beserta barang bukti sepeda motor.
Hingga saat ini polisi belum bersedia memberikan keterangan karena masih akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Aksi pria parubaya yang masuk sebuah toko pakan ternak di Jalan Gatot Subroto, Medan, Sumatera Utara ini terekam kamera CCTV.
Dengan leluasa, pria ini membongkar laci meja dan menggasak uang sekitar Rp2.500.000 yang tersimpan di dalamnya.
Aksi pria ini terbilang nekat karena saat mencuri orang tua pemilik toko sedang menyapu di depan toko dan tidak mengetahui pelaku masuk.
aksi pria ini terbilang nekat karena saat mencuri orang tua pemilik toko sedang menyapu di depan toko dan tidak mengetahui pelaku masuk
Membuat laporan ke Polsek Medan Helvetia. Korban berharap polisi bisa segera menangkap pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.